Ada tiga lembar yang harus Ibu Elsa tanda tangani ya.
Baik, silahkan Ibu Elsa tantang.
Sehat-sehat ya kalian di sini.
Hampir beberapa tahun dari masa hukuman.
Gue tahu gue salah.
Dan memang salah membunuh Roy saat itu.
Memanipulasi dan membuat Mbak Andin menjadi tersangkanya.
Banyak yang gue lakukan demi ambisi gue sendiri.
Tapi beberapa tahun di sini.
Semua adalah bayaran yang gue dapetin.
Bahkan bayaran yang sangat mahal.
Gue dan Keisha gak bisa bersama dari dia kecil.
Sampai dia meninggal.
sampai dia meninggal
sampai dia meninggal
sampai dia meninggal
Elsa sedang melakukan proses administrasi tahap akhir.
Sebelum dia bebas.
Boleh saya mendampingi Ibu Elsa?
Boleh, Pak, silahkan.
Saya masuk ke dalam dulu ya.
Untuk membantu Ibu Elsa menyelesaikan administrasi.
Bisa segera keluar ya, Pak ya.
Pada dasarnya Ibu Elsa memang sudah keluar.
cuma memang untuk menjaga keamanan saya
Untuk mengurus administrasi lapas agak cukup lama.
Jadi harus saya yang mengurus itu semua.
Saya titip.
Istri saya.
Masalah administrasi ini gimana sih?
Kok Mama jadi khawatir?
Mereka nggak keluar-keluar.
Mama tenang aja.
Tadi kan Pak Amar udah bilang.
Paling sebentar lagi.
Elsa keluar kok.
Administrasi kan gak lama.
Tenang dulu ya.
Papa juga sebenarnya sama.
Udah gak sabar lihat Elsa.
selamat siang pak
I miss you.
Elsa, sekarang kamu udah bebas, Elsa.
Kamu tidak pernah kembali lagi ke sini?
Atau ke lapas mana pun juga.
Ini bisa menjadi pelajaran buat kamu.
Yang sangat berharga.
Ya Pak, terima kasih atas nasihatnya.
Saya pun juga.
Gak mau terlibat dalam hal apa pun.
Yang bisa menyeret saya ke sini lagi.
Karena saya sudah.
Bayar semua di sini.
Termasuk kehilangan anak saya.
Ini ada surat yang harus kamu tanda tanganin.
Sebelum kamu keluar dari sini.
Sebentar, saya baca dulu.
Saya baca dulu ya, Pak.
Boleh saya minta.
Ada tiga lembar yang harus.
Ibu Elsa tanda tangannya ya.
Ibu Elsa tantang.
Ini semua surat-suratnya sudah ditandatangani ya, Pak ya.
Satu untuk.
Ibu Elsa dan.
Sini ya.
Oke, kalau begitu.
Apakah masih ada lagi, Pak?
Sekarang kamu udah bebas.
Sekarang kamu boleh ganti baju bebas.
Sebelum kamu melangkah keluar dari sini.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Peluk opa dulu dong. Opa.
Apa kabar?
Baik, senang. Rena bisa.
Aku mau hibur Om Baik.
Karena ditinggal Dede Keisha sama Opacan.
Jangan sedih lagi ya, Om.
Baik, udah gak sedih lagi.
Karena Rena mau ketemu sama Om Baik.
Udah bikin om baik happy.
Aduh, Andin sama Rena datang.
Semoga situasinya tetap baik-baik aja semuanya.
Yang penting datang ke sini.
Gak apa-apa kan kalau aku ikut?
Ya, aku bawa Rena juga karena.
Rena pengen banget ketemu sama om baiknya.
Sekali lagi makasih ya, sayang.
Gimana kalau sampai Elsa lihat?
Aku cuma takut Elsa jadi cemburu.
Apalagi Keisha kan udah gak ada.
Mama kayaknya gelisah banget.
Ini gak apa-apa Andin sama Rena ke sini.
Apa nggak baiknya mereka.
Udah gak apa-apa.
Mama tenang aja ya.
Mama tenang.